Sempat buron dan bersembunyi di hutan selama beberapa hari.
Terduga pelaku penculikan dan pedofilia ditangkap.
Penangkapan berlangsung dramatis, terduga pelaku bersembunyi di bawah kolong rumah.
Dan nyaris menjadi korban aksi main hakim sendiri oleh warga.
Aparat gabungan dari TNI Polri bergerak cepat.
Menyelamatkan terduga pelaku pedofilia dari amukan warga.
Meski dalam pengawalan petugas.
Sejumlah warga yang geram dengan aksi terduga pelaku pedofilia itu.
Terus berusaha menghakimi terduga pelaku.
Upaya membawa terduga pelaku terkendala ratusan warga.
Yang berusaha menyaksikan dari dekat proses penangkapan ini.
Penangkapan terduga pelaku pedofilia itu bermula dari informasi seorang anak.
Yang melihat pelaku tengah bersembunyi di bawah kolong rumah di Jalan Jati.
Kota Kendari, Sulawesi Tenggara.
Sang anak kemudian menginformasikan keberadaan terduga pelaku kepada warga lainnya.
Hingga sampai ke telinga sejumlah petugas dari
TNI yang memang.
Telah melakukan pencarian selama sepekan terakhir.
Demi kepentingan hukum, pelaku yang merupakan desertir TNI.
Kemudian diamankan di kantor Detasemen Polisi Militer Kendari.
Pelaku yang diketahui bernama Adrianus Patian.
Langsung diterbangkan ke Makassar.
Untuk menjalani pemeriksaan di Kodam Hasanuddin Makassar.
Dan selanjutnya menjalani proses hukum di Mahkamah Militer.
Ini bukan merupakan sebuah kejadian yang kecil.
Ini kejadian yang besar, oleh sebab itu.
Diperintahkan agar kasus ini dibawa di Makassar.
Agar mendapatkan penyelesaian hukum yang menyeluruh.
Jadi saat ini pelaku dibawa ke Pomdam 14 Hasanuddin.
Untuk dilaksanakan kegiatan penyidikan.
Nanti setelah penyidikan selesai, tentunya akan dilanjutkan.
Dengan pelaksanaan kegiatan sidang.
Di sana juga.
Kalau pemecatan sudah dilaksanakan pemecatan?
Kalau sidangnya gimana?
Ini nanti sidang yang berkaitan dengan apa yang dia lakukan.
Selama proses pemecatan ini.
Kalau pemecatannya sudah keluar.
Jadi sudah pasti dipecat.
Hanya tinggal nanti hukumannya apa yang akan diterima oleh pelaku ini.
Terduga pelaku telah lama meresahkan warga Kota Kendari.
Selama sepekan terakhir, sedikitnya 7 orang bocah perempuan dilaporkan hilang.
Belakangan satu persatu bocah tersebut ditemukan terlantar di jalanan.
Sebagian besar di antaranya dipastikan telah menjadi korban kekerasan seksual.